Pasangan calon presiden dan wakil presiden Jokowi Ma'ruf Amin kemungkinan berlatar belakang militer.
Sosok non partai politik dianggap tepat untuk mengisi posisi strategis itu.
Menurut politikus Partai Golkar sekaligus Ketua DPR Bambang Susatyo,
Ada sejumlah nama yang mengemuka dalam pembahasan, antara lain mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo dan Muldoko.
Menurut Bambang, elit partai politik dalam koalisi berhati-hati dalam memilih ketua tim kampanye.
Pasalnya posisi ini sangat penting dalam proses pemenangan karena menentukan langkah-langkah strategis.
Dengan memilih sosok dari militer diharapkan bisa menyusun strategi dengan baik. Dan Ketua Otoritas Jasa Keuangan Wimboh Santoso, Presiden Soal strategi, jadi memang tidak bisa diungkap di publik apa sebabnya. Yang pasti setiap tim sukses.
Pertarungan. Penentuan daripada ketua tim dan struktur kekuatan daripada tim ini dalam perjalanannya ke depan.
Sehingga memang Pak Jokowi dan para stakeholder daripada Jokowi 2 periode ini sangat hati-hati dalam menentukan tim.
Agar kita berharap tim ini bekerja solid, bisa merangkum seluruh relawan-relawan yang ada, hampir ratusan dan dalam satu derap langkah yang sama.
Hingga saat ini Presiden Jokowi belum mengumumkan.
Siapa nama calon ketua tim kampanye Jokowi Ma'ruf Amin dalam Pilpres mendatang?
Jokowi juga hanya menjawab singkat ketika ditanya alasan keluarnya nama Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati dari susunan tim kampanye nasional.
Ya biar Bu Sri Mulyani lebih konsentrasi.
Jawabannya singkat, belum dan belum.
Sementara itu calon wakil presiden Sandiaga Uno mengakui nama Joko Santoso adalah nama yang ia ajukan sebagai ketua tim ses Prabowo Sandiaga.
Namun nama itu belum disepakati oleh partai pengusung dari mitra koalisi pengusungnya.
Sandiaga menilai Joko Santoso adalah sosok yang tepat menjadi ketua tim ses karena punya kemampuan dan jaringan yang luas.
Sandiaga juga mengatakan nama Joko merupakan nama yang diajukan oleh Prabowo Subianto sebagai ketua tim sukses.
Menurut Sandi, nama Joko mendapat respon positif dari partai mitra koalisi.
Namun belum ada kata sepakat terkait nama itu.
Jadi keinginan Pak Prabowo dan saya sebetulnya mengajukan nama Pak Joko Santoso sebagai ketua tim.
Beliau berpengalaman dan beliau punya jaringan yang tentunya akan sangat bermanfaat.
Tapi tentunya harus mendapat persetujuan dari semua mitra koalisi.
Respons positif sudah mulai berdatangan, mulai masuk.
Tapi nanti tentunya.
Finalisasinya pada saat semua mitra koalisi duduk bersama untuk memutuskan susunan tim.